Belasan ekor penyu ditemukan mati di sepanjang pantai Paloh, Kabupaten Sambas, Kalimantan Barat.
Balai Konservasi Sumber Daya Alam Kalimantan Barat langsung menetapkan peristiwa ini sebagai kejadian luar biasa.
Dan berdasarkan hasil dari nekropsi terhadap 4 ekor penyu sisik dan penyu hijau ditemukan endapan tar aspal di perut penyu.
Kematian penyu di sepanjang pantai Paloh, Kabupaten Sambas membuat miris.
Apalagi kematian penyu ini akibat pencemaran perairan Paloh.
Hasil nekropsi terhadap 4 penyu sisik dan penyu hijau ditemukan endapan tar aspal di perutnya.
Sementara kematian penyu lainnya masih dalam penyelidikan tim Balai Konservasi Sumber Daya Alam Kalimantan Barat.
Terdapat 11 ekor penyu sisik dan hijau yang ditemukan mati sepanjang awal April 2018.
Sementara sejak Februari hingga sekarang sudah 21 ekor penyu mati yang diduga akibat pencemaran.
Sebagian besar karena pencemaran plastik.
Yang kali ini tidak di kawasan konservasi.
Di luar kawasan konservasi.
Nah, kaitannya dengan kewenangan kami, karena ini sudah terkait dengan satwa dilindungi.
Kalau bicara satwa dilindungi itu, baik di kawasan konservasi maupun bukan di kawasan konservasi, tetap menjadi kewenangannya Kementerian LHK.
Dalam hal ini BKSDA.
Jadi sekali lagi yang ditemukan kali ini yang 11 tadi itu di luar kawasan konservasi.
Hanya kewenangan satuan hukumnya.
Ada indikasi.
Tindak lanjut kita.
Memang tidak bisa kita beberkan secara detail di sini.
Tapi satu, kita akan mengumpulkan bahan dan informasi lebih jauh bersama para pihak dari sports, dari KKP.
Kita akan ajak karena barangkali ada batas-batas yang di luar kewenangan kami.
Atas dasar hasil itu baru kita bisa sikapi akan diapakan.
Itu dalam jangka pendek.
Jangka panjang nanti tanggal 12.
Kita akan bicara dengan masyarakat Paloh dan sekitarnya dan para pihak di Paloh.
Bagaimana kita akan mengelola penyelamatan penyu di sekitar pesisir Paloh.
Yang jangka panjangnya.
Tanggal 12 kita akan bicara di kawasan.
Untuk saat ini BKSDA Kalimantan Barat memastikan penyebab kematian penyu akibat pencemaran tar aspal di perairan Paloh.
Untuk langkah cepat, BKSDA Kalimantan Barat akan menerjun.
Tim untuk menyelidiki asal pencemaran aspal.
Termasuk melakukan pertemuan dengan masyarakat di pesisir Pantai Paloh.
Untuk mengumpulkan data dan informasi.
Penyu termasuk satwa dilindungi yang keberadaannya terancam punah.